Senyuman tulus terpancar dari wajah-wajah polos ini.
Mereka adalah anak berkebutuhan khusus yang setiap hari dirawat di Panti Sosial Wisma Tunaganda, Jakarta Timur.
Kebanyakan dari mereka memang tidak diinginkan oleh keluarganya dan dititipkan di panti ini.
Dalam kondisi pandemi, anak penyandang disabilitas rentan terpapar COVID-19.
Secara psikologis, pandemi juga berpengaruh terhadap para pengasuh.
Karena tetap harus beraktivitas di luar.
Secara psikologis mereka apalagi yang tinggal di luar ya.
Ditinggal di luar, naiknya kendaraan umum, bersosialisasi dengan dunia luar.
Di sini dituntut untuk bekerja, jangan sampai virus itu ada di diri mereka.
Harus ganti baju, harus mandi dulu, harus semuanya safety.
Psikolog klinis Cassandra Putranto menyebut,
Dalam masa pandemi ini, anak berkebutuhan khusus memiliki kerentanan yang berlipat.
Dibutuhkan kreativitas dan kesabaran dari para pengasuh.
Untuk menjaga kondisi fisik dan mental anak tetap baik selama pandemi.
Kesabaran, dan kreativitas.
Bagaimana seseorang bisa meningkatkan kreativitas untuk membawa dunia ke dalam ruangan ABK.
Dan yang jelas.
Dalam menghadapi berbagai kondisi psikologis yang rentan tersebut.
Ya tentu saja seseorang harus punya berbagai teknik dan cara-cara.
Terutama kesabaran dan tenaga yang prima.
Nah, anak ABK bisa jadi memiliki ketiga resistensi ini.
Baik resistensi fisik, resistensi psikologis, dan resistensi sosial.
Nah, akhirnya mereka menjadi bertambah lagi tekanannya.
Sementara yaitu tadi tenaga.
Pendamping maupun orang tua juga mengalami tekanan.
Pemerintah mencatat selama pandemi sebanyak 80,9% penyandang disabilitas.
Terdampak secara sosial, ekonomi, dan kesehatan.
Kondisi ini pun turut berimbas pada anak berkebutuhan khusus.
Disiplin menerapkan protokol kesehatan dan kemampuan pengasuh mengelola emosi.
Menjadi amunisi untuk bertahan di kala pandemi.
Nadia Rahma, Dwi Ari Prasetyo,